Tiga tim dari KNKT melakukan investigasi di lokasi kecelakaan kereta api dan truk trailer di Madukoro, Semarang sejak Jumat pagi.
Menurut investigator senior KNKT, Ahmad Wildan, tim pertama bertugas memeriksa dimensi truk trailer jenis low bed yang mogok di tengah perlintasan.
Tim kedua mengukur elevasi perlintasan rel.
Sementara tim ketiga memeriksa emergency response PT KAI sejak menerima laporan semua kejadian di lapangan sebelum terjadinya kecelakaan.
Berbekal semua data yang dikumpulkan, KNKT akan membuat simulasi untuk menjelaskan peristiwa kecelakaan secara ilmiah sehingga bisa menghentikan kesimpangsiuran informasi terkait penyebab kecelakaan tersebut.
Nanti kita akan membuat semacam simulasi dinamika kendaraan.
Pada saat dia melewati ke sini, dia nyangkut atau enggak dan sebagainya.
Setelah kita punya ukuran-ukuran trailer dan ukuran elevasi jalan.
Jadi kita punya gambaran kenapa kendaraan ini nyangkut di sini, kenapa mesinnya mati dan sebagainya.
Nanti bisa kita jelaskan secara saintifik, jadi tidak lagi membuat opini.
Pengamat transportasi, Joko Setijowarno, meminta Pemkot Semarang melakukan AMDAL ulang jalan di perlintasan rel kereta api di Madukoro, Semarang.
Sebab sejak jalur dipakai sebagai jalur utama ke arah bandara.
Ahmad Yani 2 tahun lalu, jalan terlarang untuk truk tersebut semakin padat kendaraan.
Perlintasan kereta sendiri juga dinilai minim rambu dan elevasinya menyulitkan pengguna jalan.
Memang ini bukan jalur untuk truk sebenarnya, ya, ini kan jalan milik kota.
Ya mestinya memang tidak boleh setinggi ini perbedaan itu.
Kalau kita lihat aja sekarang kalau ada kendaraan lewat sih pelan-pelan ya.
Kereta api di Madukoro Semarang sampai Jumat 21 Juli belum pulih.
Kereta api harus melintas dengan kecepatan 20 km per jam karena perbaikan masih berlangsung. Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.